Banjir yang terjadi di Kudus, Jawa Tengah berdampak hingga ke jalur Pantura.
Ribuan truk pengangkut barang terjebak macet dan pengemudi mengeluh karena tertahan hingga sehari semalam.
Dan membuat biaya produksi membengkak.
Sepekan lebih banjir yang merendam Kabupaten Kudus dan Demak, Jawa Tengah membuat jalur Pantura lumpuh.
Ribuan truk terjebak macet di jalur alternatif Jalan Lingkar Selatan dari Kudus menuju Jepara ataupun sebaliknya.
Para sopir mengeluh karena sudah tertahan berhari-hari dan biaya hidupnya menjadi bertambah.
Petugas kepolisian tak bisa berbuat banyak mengurai kemacetan dan berharap banjir bisa segera surut.
Sudah berapa hari? Ya, satu hari lebih. Gimana Mas kosnya? Jadi nambah atau gimana? Ya ini nambah ini, Pak. Harapannya gimana Mas dengan banjir ini?
Ya, semoga cepat surut, Pak.
Sementara itu warga terdampak banjir di Kudus, Jawa Tengah mulai mengeluhkan sejumlah penyakit.
Sejumlah relawan dan donatur mendirikan posko kesehatan di lokasi banjir untuk memberikan layanan pengobatan bagi warga yang sakit.
Sebagian besar yang dikeluhkan yakni gatal-gatal, mual, pusing, dan batuk.
Aku kemarin hari Rabu udah kebanjiran.
Selain panas pilek, apa yang dirasakan?
Kita pantau kondisi dan dampak banjir yang terjadi di Kudus, Jawa Tengah.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Iwan Miftahudin.
Gambarkan kepada kami dampak banjir di sana.
Ya, Gledis, setelah satu pekan lebih banjir merendam Kabupaten Kudus dan Kabupaten Demak.
Ini memang tidak hanya merendam ribuan rumah warga.
Namun juga memutus jalur Pantura khususnya di titik depan Pasar Karanganyar.
Dengan panjang kurang lebih hampir 3 km.
Akibat terputusnya jalur Pantura ini, petugas kepolisian sudah mengalihkan.
Jalur bagi kendaraan yang hendak melintas melalui jalur alternatif.
Namun hal ini tidak kemudian mengurai kemacetan, justru memperparah kemacetan.
Karena apa? Karena truk pengangkut barang ini rata-rata mereka ketika melalui jalur alternatif ini.
Agak kesulitan untuk melintas.
Karena sempitnya jalan yang dilewati oleh truk-truk besar tersebut.
Petugas kepolisian tidak bisa berbuat banyak.
Mengingat memang kondisinya saat ini adalah di jalur alternatif ini.
Ini banyak warga yang beraktivitas.
Jadi di jam-jam tertentu memang truk muatan barang ini diberhentikan dulu.
Sambil menunggu aktivitas warga agak lengang.
Baru truk-truk ini bisa berjalan.
Hal ini dikeluhkan oleh sebagian besar sopir.
Mengingat apa? Mengingat mereka cost untuk perjalanannya jadi membengkak.
Karena kebanyakan dari mereka harus menginap di perjalanan ini.
Sedangkan dampak dari banjir yang lain ini.
Mulai hari ini beberapa pengungsi.
Ataupun warga yang memilih tetap bertahan di pengungsian.
Jadi dengan kondisi ini beberapa relawan sudah.
Mendirikan posko kesehatan untuk mengobati para korban terdampak banjir.
Sementara itu untuk upaya penanganan tanggul yang jebol.
Informasi yang kami peroleh saat ini sudah 70% tanggul.
Yang diharapkan dalam waktu 1 hingga 2 hari ke depan.
Penambalan tanggul ini bisa cepat selesai.
Dan genangan air yang menggenangi perkampungan maupun pantura.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Iwan Miftahudin.
Langsung dari Kudus, Jawa Tengah.